Dan kami akan kembali mengajak Anda ke informasi seputar aktivitas Gunung Anak Krakatau.
Sekretaris Badan Geologi Kementerian SDM Antonius Ratdomo Purbo memastikan.
Gunung Anak Krakatau tidak dalam fase mematikan.
Ini ditegaskan Purbo saat menyampaikan keterangan pers Kamis pagi di kantornya.
Dan sudah tersambung kita melalui telepon dengan Antonius Radomo Purbo.
Atau Pak Purbo, Sekretaris Badan Geologi Kementerian SDM.
pak purbo selamat malam
Malam. Malam, Pak.
Purbo, saya mau mengonfirmasi yang disampaikan oleh seorang peneliti dari luar.
Bahwa Gunung Anak Krakatau memasuki fase mematikan.
Bagaimana pandangan Anda, Badan Geologi Kementerian SDM soal ini?
Begini, kita ini kan memantau gunung apinya ya.
Jadi Krakatau itu.
Gunungnya masih kecil, ya kan.
Jadi sebenarnya yang dimaksudkan dengan mematikan oleh ahli asing itu apa?
Konsepnya itu sejauh mana.
Jadi karena begini.
Mungkin mereka berpikir.
Bahwa karena gunung itu eskalasinya tambah besar.
Debit mamanya tambah besar.
Jadi mungkin mereka kemudian menganggap bahwa itu sebuah fase yang mematikan.
Mematikan oleh apanya.
Itu yang perlu diklarifikasi oleh ahli ya.
Ahli asing, ya saya kira banyak ahli kita juga yang sangat ahli.
Yang saya kira perlu dikonfirmasi.
Kalau efek letusannya secara langsung.
Kan sebenarnya sudah jelas.
Lemparan-lemparan material lava pijar.
Terus kemudian juga beberapa awan panas.
Terus kemudian ada lontar.
Anu, apa itu limpahan magma yang keluar dari dalam.
Kan itu yang menjadi.
Ukuran-ukurannya ya Pak ya?
Ya, jadi tidak.
Yang disebut mematikan itu apa?
Faktor apa yang kita.
Kalau masalah tsunami itu lain mekanisme lah.
Tapi kalau masalah gunungnya.
Yaitu harus diketahui yang disebut oleh ahli itu apa.
Pak Purbo, bagaimana dengan
Material-material anak Krakatau yang saat ini.
Misalnya lemparan material vulkaniknya.
Itu sejauh mana itu terukurnya?
Kalau dari Badan Geologi sudah mengukurnya seperti apa?
Ya dulu ketika masih waspada.
Kalau gunung ini meletus dalam tipe strombolian,
Yaitu lemparan-lemparan lava pijar ke atas.
Seperti air mancur.
Itu kan jatuh di lereng-lerengnya.
Sampai full ke seluruh lereng itu.
Sampai dibatas dengan pantai-pantainya.
Gunungnya ini kan kecil diameternya 2 kilo.
Jadi sebenarnya kalau kita lihat.
Lemparannya itu hanya sejauh 2 kilo. Tetapi
Karena sekarang itu.
Flux atau debit dari keluarnya magma itu tambah besar.
Jadi kan itu menjadi beresiko mendapat lemparan yang lebih jauh.
Siaga sampai batas rekomendasi untuk tidak masuk itu sejauh radius 5 kilo.
Demikian loh Mbak.

Yang saat ini mengkhawatirkan dan yang terus diwaspadai kemudian.
Apakah potensi longsor itu masih cukup tinggi, Pak?
Loh, saya kira kalau longsor banyak faktor yang bisa menyebabkan.
Namanya Gunung Anak Krakatau ini kan tersusun dari material-material lepas hasil letusan.
Itu kan numpuk jadi seperti tumpuan pasir, kerucut pasir itu loh.
Nah, kemudian ada sisi sebenarnya kan anak Krakatau itu tumbuh di
Lereng gitu loh.
Sehingga kaki yang satu itu menginjak, kaki yang satu itu tidak begitu kuat menginjak.
Saya kira konsepnya seperti itu.
Tahun 19.
dan sejak tahun seribu sembilan ratus dua puluh tujuh kan yang longsoran besar ini baru sekali ini
Kan sudah 90 tahun umurnya di anak Krakatau ini.
Jadi kasus yang terjadi kemarin kan sebuah kasus spesial.
Yang kemudian mungkin disebabkan oleh banyak hal.
Mungkin getaran gempa, mungkin getaran gunungnya.
Curah hujan yang tinggi.
Apa-apa bisa menjadi satu dan secara bersama-sama menyebabkan tanah gerak longsoran. Ya. Jadi.
Tapi juga termasuk masyarakat harus waspada 500 sampai 1 km dari bibir pantai ya Pak ya?
Karena untuk dampak tsunami yang mungkin bisa ditimbulkan itu ya?
Ya, yang saya pahami dari kewaspadaannya BMKG demikian. Jadi.
Kan namanya tingkatan waspada kan semuanya harus waspada.
Masih kondisi seperti ini.
Baik, Pak Purbo, terima kasih atas informasinya.